Kali ini gua mau presentasi tentang alasan kenapa Lampung ini kagak maju-maju.
Buat yang baru ngeliat video ini di FYP kalian, kenalin nama gue Bima.
Gue berasal dari provinsi yang atu ini, Dajjal.
Akun TikTok @aubimaxreborn menjadi viral usai mengkritik pemerintah Provinsi Lampung.
Dengan menyebut Lampung tidak maju.
Nggak maju-maju part 2. Langsung aja.
Pemuda bernama lengkap Bima Yudho Saputra itu mengkritik infrastruktur hingga sistem pendidikan di provinsi asalnya tersebut.
Buntut video kritik yang telah ditonton 10 juta kali itu, Bima malah dilaporkan ke polisi oleh seorang advokat bernama Ginda Ansori.
Bima dilaporkan dengan dugaan pelanggaran Undang-Undang ITE.
Selain dipolisikan, Bima melalui akun TikToknya juga menyebut.
Kedua orang tuanya diintimidasi oleh pihak kepolisian.
Pemuda yang sedang menempuh pendidikan di Australia itu menilai polisi sedang mencari-cari kesalahan atas dirinya.
Namun kedua orang tua Bima mengklarifikasi kekhawatiran anaknya itu pada Jumat.
Orang tua Bima mengaku kedatangan Kapolres Lampung Timur hanya untuk memastikan data kependudukan Bima sebagai warga Lampung. Ini Mas Sunaryo sebagai Kapolsek Kramat Utara mengklarifikasi.
Bahwa klarifikasi bahwa kejadian tadi siang itu dari pihak polisi datang ke rumah bukannya apa-apa.
Dia cuma menetralkan bahwa memastikan bahwa Bima Yudo Saputro itu benar-benar penduduk Desa Ratnadaya RT 1 Dusun 1.
Kemudian dari pihak polisi cuma memastikan bahwa Bima itu benar-benar anak dari Bapak.
Pak Juliman Rumbiono dan saya sebagai Ibu Sri, ibunya yaitu Sri Ngatun. Ya.
Bener banget, eventually orang tua gue terekspos di sosial media.
Meski orang tua telah melakukan klarifikasi.
Nyatanya Bima menyayangkan sikap polisi mengekspos ayah dan ibunya tersebut ke media sosial.
Ini apa sih tujuannya?
Gue bukan melakukan kriminal yang sekelas koruptor triliunan gitu.
Atau gembong narkoba, atau bahkan terorisme.
Gue nggak melakukan hal itu, gue hanya